Ini titik-titik terjadinya penembakan. Jadi ini, nah ini dia maju.
Kan? Deng. Nah, kan nggak ada siapa-siapa, tiba-tiba datang pada semuanya. Saksi pertama melihat.
Ada apa ya? Ngintip. Oh. Oh, dia langsung lari, panik dia. Masuk ke dalam ini.
Nabrak itu ini sama Krisnya lari, ngecek.
Itu dia lari, kemudian ya pada kebingungan, pada lari semuanya, sudah pada panik situasi.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.